Jadi sudah didukung juga dari Korps Kepolisian.
Dengan adanya hibah mobil listrik ini.
Ke depannya diharapkan mampu menjadi pelopor keselamatan dalam berkendara.
Dan membawa dampak positif bagi lingkungan.
Badru Zamal, Jakarta.